Tiga ketua umum partai politik yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Bersatu.
Yakni PAN, Golkar, dan P3.
Melakukan pertemuan yang dibalut makan malam secara tertutup.
Di kawasan Menteng, Jakarta Pusat, Rabu malam.
Pertemuan itu dihadiri langsung Ketua Umum Partai Golkar,
Airlangga Hartarto, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan,
Dan PLT Ketua Umum P3 Mardiono.
Setelah melakukan pertemuan.
PLT Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono mengatakan,
Kriteria calon presiden dan wakil presiden.
Dari Koalisi Indonesia Bersatu sudah mulai mengerucut.
Sudah semakin mengkerucut.
Yaitu kriteria-kriteria para capres dan cawapres.
Ini tentu sudah ada perkembangan.
Karena kita perdebatkan soal kriteria seperti apa.
Yang dikehendaki oleh rakyat Indonesia.
Sementara itu, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Mengatakan bahwa KIB mengutamakan tiga ketua umum mereka.
Untuk maju sebagai calon presiden.
Zulhas menilai Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Layak menjadi capres prioritas dari koalisi ini.
Kalau kriterianya Pak Jokowi kan kerutan wajah.
Lihat aja tuh Pak Erlangga, kerutan semua tuh wajahnya.
Ya tentu Golkar sebagai pemenang pemilu nomor 2 Pak Airlangga.
Prioritas, ya, pantas, layak pemenang pemilu nomor 2.
Untuk jadi capres gitu.
Pada kesempatan yang sama,
Ketua Umum Partai Golkar Erlangga Hartarto.
Justru memberi kode adanya sebuah partai.
Yang akan bergabung dengan Koalisi Indonesia Bersatu.
Untuk menghadapi Pilpres 2024.
Kita masih komunikasi baik.
Tentu warnanya ada yang dipakai oleh kawan kita di sini.
Dan juga ada juga yang warnanya ada nuansa.
Pakaian yang sering dipakai Bapak Presiden.
Yang bagian dari bola itu juga.
Jadi warnanya tidak jauh dari yang ada di bola ini.
PAN, Golkar, dan P3.
Sudah jauh-jauh hari membentuk Koalisi Indonesia Bersatu.
untuk menghadapi pilpres dua ribu dua puluh empat
Koalisi itu belum mendeklarasikan sosok yang didukungnya.
Sebagai calon presiden.
Tim Liputan CNN Indonesia.